Kau harus lebih banyak lagi berlatih.
Mungkin sekarang kamu bisa mengalahkan Kian Santang.
Belum tentu besok.
Baik, Guru. Aku akan mempelajari semua ilmu guru secepatnya.
Anak ini memang hebat, tapi sifatnya tidak terduga.
Aku harus berjaga-jaga. Tidak boleh memberikan semua ilmu aku.
Kalau semua ilmunya sudah aku kuasai.
Kuakui, ilmu kesaktianmu lumayan tinggi.
Dan aku sendiri diakui sebagai pendekar paling sakti di negeri ini.
Jika dua kesaktian bersatu padu.
Tidak ada lagi yang bisa menandingi kita.
Dan dunia pun berada di genggaman kita.
Aku tidak tertarik.
Dan aku tidak sudi bersekutu dengan wanita iblis sepertimu.
Aku perempuan iblis.
Apa aku salah?
Dosa-dosamu sudah terlalu banyak.
Tidak mungkin lagi bisa diambil.
Sudah terlalu banyak darah menggenang dari orang-orang yang kamu bunuh.
Dan kamu hanya dibodohi oleh suara-suara yang menghantuimu.
Lebih baik kamu menikmati kejayaanmu sebagai perampok yang paling ditakuti.
Betapa indahnya hidup ini.
Mau apa saja tinggal ambil.
Tidak ada orang yang berani mengganggu.
Karena tidak sembarang orang yang bisa memilikinya.
Jangan coba-coba pengaruhi aku.
Lebih baik dosa-dosaku tidak diampuni.
Daripada harus bersekutu denganmu.
Aku paling tidak sudi diperalat.
Apalagi oleh perempuan sepertimu.
Dasar si berkokok balak kucang.
Dasar manusia licik!
Jangan kabur kamu!
Ada apa, Mahesa?
Aku sudah mengalahkan Kian Santang.
Kamu sudah bisa mengalahkan Kian Santang.
Tidak sangka, ternyata anak ini benar-benar hebat. Tidak salah pilihanku. Dia akan menjadi
Pengacau besar yang akan menggegerkan Pajajaran. Kian Santang, kamu kan hebat. Kenapa kamu bisa
Kalah sama Maesa. Iya, kemarin aja kamu kalahin dia. Aku cuma pura-pura. Biar Maesa senang. Kenapa?
Itu kan pengen banget mau mengalahkan aku. Kalau dia udah merasakan mengalahkan aku, dia akan puas.
Mudah-mudahan Mahesa tidak akan ganggu kita lagi di sini. Ah, iya. Dia tidak akan muncul, Paman.
Sangat licik. Nanti kalau yakin bisa menang, jangan muncul lagi. Kenapa kau mengikuti aku? Apa kau juga mau?
Jangan salah paham dulu, Paman. Aku tidak akan memusuhimu. Justru mau membantumu, Paman. Apa yang
Bisa kamu perbuat? Aku bisa membantu. Bagaimana caranya agar dosa-dosa paman bisa diampuni oleh Allah?
Kamu bilang dosa-dosaku masih bisa diampuni. Jangan bohong kamu. Aku tidak bohong, Paman. Kata
Kaki guru. Allah yang akan mengampuni semua dosa, walaupun setinggi langit, kecuali dosa syirik. Siapa?
Kakek gurumu? Kakek Hasanuddin. Kiai Hasanuddin, orang soleh yang dikatakan orang-orang.
Itu. Benar kau.
bagi orang orang itu benar kau paman aku akan mengajarkan bagi orang orang itu benar kau paman aku akan mengajarkan bagi
Agar dosa-dosa paman bisa diampuni. Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Cepat katakan.
Paman harus menuruti semua perintahku. Baca, dengar baik-baik. Jangankan kamu, raja sekalipun tidak akan aku
Turuti perintahnya. Orang ini memang keras kepala. Aku harus cari cara lain. Begini saja, Paman. Kita berlomba lari. Kalau
Kalah, Paman harus menuruti perintahku.
Bagaimana kalau aku yang menang?
Aku akan menuruti perintah paman.
Ilmu napak kancang.
Kampret, anak ini tidak bisa dianggap enteng.

Gelo eta budak.
Tidak mungkin dia tertinggal.
Pasti dia sudah jauh di depan sana.
Paman, aku di sini pohon.
Aku di sini.
Kamu silakan lari duluan dah.
Nanti aku nyusul.
Paman, aku di sini, Paman.
Mempermainkan aku ya.
Eh, kamu mau main-main?
Baiklah, aku mengaku.
Aku kalah.
Tunjukkan wujud aslimu.
Mahesa, kau harus lebih banyak lagi berlatih.

Sekarang kamu bisa mengalahkan Kian Santang.
Belum tentu besok.
Aku akan mempelajari semua ilmu guru secepatnya.
Anak ini memang hebat.
Tapi sifatnya tidak terduga.
Aku harus berjaga-jaga.
Tidak boleh memberikan semua ilmu aku.
Kalau semua ilmunya sudah aku kuasai.
Aku akan hajar dia.
Dan aku akan pergi dari tempat jelek ini.
Sekarang apa yang harus aku lakukan?
Harus melatih apa yang aku sudah ajarkan padamu.
Semuanya sudah bisa, Guru.
Aku ingin belajar suling sakti.
Supaya bisa menyuruh kumbang-kumbang.
Karena itu akan memakan waktu yang lama.
Sekarang kau harus berlatih.
Ini Paman Marta.
Tapi dia orang baik.
dia akan tinggal disini
Dia akan tinggal di sini.
Di rumah aku.
Ya, di rumah kamu.
ya di rumah kamu
Katanya kamu mau mencari lawan tanding.
Sebenarnya kami tidak bertarung dengan anak-anak.
Kemampuanku melebihi orang dewasa.
Aku sudah bisa mengalahkan Kian Santang.
Seharusnya aku melawan gurumu saja.
Kalahkan aku dulu.
Baru lawan guruku.